Selama ini tidak banyak yang tahu cara merobohkan sapi saat hendak disembelih, khususnya pada hari raya kurban.
Saat hendak disembelih, hewan kurban harus diikat kakinya dan dijatuhkan dengan keras.
Namun sebenarnya menjatuhkan atau merobohkan sapi bisa dilakukan dengan mudah.
Cukup dengan bantuan seutas tali, sapi dengan mudah dirobohkan tanpa harus tersiksa.
Teknik menjatuhkan sapi ini disebut burlai.
Untuk memberikan pengetahuan pada panitia di masjid-masjid.
Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Kabupaten Brebes, Jawa Tengah menyiapkan petugas untuk mengajari cara ini kepada panitia kurban.
Harapannya, proses pemotongan kurban berlangsung lancar dan cepat.
Merobohkan sapi dengan cara ini hanya menggunakan tali minimal 10 meter.
Caranya dengan melilitkan tali simpul pada badan sapi.
Pertama, tali dilingkarkan pada leher.
Selanjutnya, dari leher, tali dililitkan lagi dengan cara melingkar pada bagian pangkal kaki.
Depan dan belakang.
Setelah roboh, sapi kemudian diikat kakinya dan siap dipotong.
Oh, itu istilahnya cara penggunaan untuk metode burley, barley.
Jadi dengan cara seperti itu merobohkan sapi tidak sakit.
Jadi keserawannya sapi itu mereka merasa nyaman, jadi dirobohkannya pelan-pelan.
Tidak perlu banyak orang kalau.
Aja cukup, Pak. Ya. Satu orang.
Cukup.
satu orang untuk meroboh
Cara ini bisa dilakukan oleh satu orang.
Sapi berbobot 1 ton lebih pun bisa dengan mudah dirobohkan hanya oleh satu orang.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.